Saat ditemukan warga di Dusun Perteguhan,
Desa Telagah, Kecamatan Sei Bingai,
Kabupaten Langkat, Sumatera Utara pada Senin.
Seekor kambing hutan Sumatera dalam keadaan sakit yang parah.
Terjadi peradangan pada kulit wajah dan badan.
Bahkan mata kanannya sudah tidak berfungsi lagi.

Tidak dapat diselamatkan dan akhirnya mati.
Petugas kemudian menguburkannya di lokasi dekat.
Ditemukannya kambing hutan tersebut.
Jadi langkah SOP untuk penanganan satwa seperti itu.
Kita harus hati-hati karena kemungkinan zoonosis.
Penularan penyakit dari satwa ke manusia.
Entah karena memang penyakitnya sudah kronis tadi.
Akhirnya mati pada sekitar pukul 7 malam, jam 8 malam.
Itu dan SOP-nya kita kuburkan dan untuk mengurangi penyebaran penyakitnya.
Sebagai satwa yang berstatus rentan, beresiko tinggi menuju kepunahan di alam liar.
Populasi spesies itu menurun 30% selama 21 tahun disebabkan perburuan maupun kehilangan habitat. Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.